Akibat ugal-ugalan saat mendahului sebuah truk tangki.
Seorang pengendara di Mojokerto tewas terlindas truk.
Sebelum tewas, tubuh korban yang terpental hingga ke bawah kolong truk.
Sempat dua kali terlindas ban truk.
Beginilah kondisi tubuh korban yang hancur setelah terlindas ban truk tangki.
Bermuatan etanol di Jalan Raya Sawahan, Kecamatan Bangsal, Mojokerto.
Korban bernama Sucipto, warga Desa Jatikauman, Kecamatan Purwosari, Kabupaten Pasuruan.
Sejumlah warga yang berada di lokasi kejadian langsung mengangkat tubuh korban ke tepi jalan.
Peristiwa tragis ini berawal saat korban melaju dari kota Mojokerto menuju Kecamatan Mojosari.
Tiba di Jalan Raya Sawahan, korban bermaksud menyalip truk yang dari lajur kiri.
Namun saat berada di tengah-tengah truk, korban menyenggol truk hingga terjatuh ke kolom truk.
Tubuh korban pun terlindas hingga tewas.
Hingga kini polisi masih melakukan pemeriksaan terhadap sopir truk.
Dan membawa barang bukti ke Polres Mojokerto.